Itu saudara, momen libur Lebaran selain untuk mudik,
Kerap dijadikan waktu untuk berwisata bagi masyarakat bersama keluarga.
Salah satu tempat terfavorit untuk berwisata adalah Farmhouse Lembang, Jawa Barat.
Yang sering kali dipadati pengunjung.
Berikut liputan jurnalis Kompas TV Ninda Destiani dan juga juru kamera Andi Iskandar.
Ini bukan kincir angin Belanda, ini adalah di Farmhouse Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Wah, seru sekali saudara. Ini adalah Farmhouse Lembang.
Farmhouse Lembang ini merupakan salah satu tempat wisata yang terfavorit.
Banyak sekali warga lokal yang berkumpul di sini dan memanfaatkan momen libur Lebaran Idul Fitri.
Khususnya tahun ini ya saudara, sudah banyak sekali masyarakat yang berkumpul di sini, Farmhouse Lembang ini.
Kira-kira apa aja sih yang menarik di Farmhouse ini?
Dengan hanya membayar tiket seharga Rp35.000, Anda bisa masuk ke wisata Farmhouse Lembang serta mendapatkan susu gratis.
Wisatawan yang datang bukan hanya asal Bandung saja. Wisatawan luar Bandung juga memilih berwisata di sini.
Farmhouse Lembang menawarkan berbagai wahana, salah satunya wahana balon udara.
Saudara, ini adalah salah satu wahana yang paling favoritnya bagi wisatawan.
Saat ini saya sudah berdiri di atas balon udara, di mana lewat balon udara ini kita bisa melihat seperti apa sih kecantikan pemandangan dari kota Bandung.
Ini cukup tinggi, saudara, dan ini juga cukup menantang adrenalin saya.
Nah, bagi wisatawan yang ingin mencoba.
Balon udara ini mereka hanya cukup membayar 25.000 saja. Mereka para wisatawan bisa berfoto sepuasnya bersama balon udara.
Selain itu, Farmhouse juga menghadirkan wahana edukatif bagi anak-anak.
Di antaranya, wahana memberi makan hewan secara langsung.
Wah, seru sekali, saudara.
Nah, itu dia tadi baru saja saya memberikan makan.
Ini adalah domba merino, saudara.
Dan wahana ini merupakan salah satu wahana yang paling digemari oleh anak kecil.
Karena di sini anak kecil bisa langsung melihat hewan, kemudian mereka juga bisa belajar untuk langsung memberi makan secara langsung.
Langsung saja saya akan mencari tahu seperti apa sih kesannya untuk berlibur berwisata di area Farmhouse Lembang ini.
Kita langsung ngobrol bersama pengunjung yang ada di sini ya, saudara.
Dengan Mbak siapa dan dari mana, Mbak?
Sama Teh Intan dari Padalarang.
Mbak, ini lagi liburan di sini atau lagi sekalian mudik atau seperti apa?
Sengaja ngajak anak sama keluarga sama suami.
Soalnya kan pengen edukasi juga anak ke sini.
Biar mengetahui lah banyak hal.
Jadi agak berani buat ngasih makan hewan langsung kayak gitu.
Sejauh ini kesannya seperti apa rasanya bisa berwisata langsung sama keluarga dan melihat wahana-wahana di sini?
Seru, jadi anak juga kelihatannya happy.
Jadi apa ya, ceria lah, nggak suntuk di rumah.
Baik, terima kasih kalau gitu. Makasih banyak ya Mbak ya.
Boleh selamat berwisata kembali bersama suami dan anak-anaknya ya. Terima kasih banyak.
Nah, saudara, itu dia tadi memang betul.
Jadi Farmhouse Lembang Bandung Barat, Jawa Barat ini merupakan salah satu tempat favoritnya warga Bandung.
Maupun warga luar Bandung untuk berwisata kemari.
Karena di sini banyak wahana yang menarik dan juga ini mengedukasi anak-anak karena banyak wahana yang dapat dicoba.
Dinda Destiani, Andri Iskandar, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.